Ada alur yang harus Anda ikuti jika seseorang atau individu terpapar COVID-19.
Tapi yang sebelumnya tentunya pentingnya adalah menenangkan diri terlebih dahulu.
Karena panik ini tidak akan menyembuhkan atau menyelesaikan masalah.
Nah, seseorang yang terkonfirmasi positif COVID-19 dengan gejala atau tanpa gejala ini.
Terlebih dahulu harus melapor ke RT atau puskesmas terlebih dahulu ya.
Yang ada di domisili masing-masing serta ketua RT setempat.
Nanti puskesmas akan merujuk ada 3 opsi.
Sesuai dengan kondisi kesehatan masing-masing atau Anda saat itu.
Kalau bergejala akan dirujuk ke fasilitas isolasi mandiri Kemayoran.
Jika Anda berdomisili di Jakarta atau ke hotel, penginapan atau wisma jika Anda berdomisili di luar Jakarta.
Kalau sangat ringan atau tidak bergejala, Anda bisa melakukan isolasi mandiri di rumah atau kediaman pribadi lainnya.
Nah, isolasi mandiri juga ada syaratnya.
Yang pertama, lokasinya.
Harus sesuai dengan peraturan yang ditetapkan oleh Kemenkes.
Tidak kontak dekat, bersentuhan dengan keluarga seperti tidak berbagi kamar dan juga kamar mandi dengan anggota keluarga atau orang terdekat.
Kemudian nanti ketua RT akan memberikan tanda bahwa warga tersebut sedang isolasi mandiri.
Ini tentunya demi keamanan warga yang tinggal di sekitarnya.
Tapi jangan dicaci, jangan diusir ya.
Kemudian tahan dulu nih ya untuk menerima tamu.
Jangan lupa untuk rutin telekonsultasi juga nih dengan tenaga kesehatan demi memantau kondisi Anda.
Kemudian ada juga yang wajib ada di ruangan Anda masing-masing.
Yang pertama tentunya baju bersih serta alat makan sendiri.
Jangan berbagi barang dengan orang lain atau anggota keluarga.
Nah, oximeter ini dijual bebas saat ini di apotik.
Gunanya adalah untuk memantau saturasi oksigen.
Saturasi oksigen yang dirasa aman atau normalnya itu adalah 95, di atas 95 sampai dengan 100%.
Nah, di bawah itu pasien.
Wajib melapor ke puskesmas untuk tindakan berikutnya.
Kemudian ada juga nih obat-obatan pribadi tentunya yang berdasarkan rujukan dari dokter.
Dan juga disarankan nasal spray.
Ini adalah fungsinya membersihkan bagian dalam hidung.
Nah, kemudian setelah itu tentunya peralatan ibadah sesuai dengan agama kita masing-masing ya.
Untuk mendekatkan diri dengan Yang Maha Kuasa.
Terakhir, amunisi yang juga tentunya dibutuhkan dong ya.
Untuk mengisi waktu isolasi mandiri Anda seperti alat elektronik, nonton drakor mungkin ya.
Kemudian juga buku bacaan dan.
Yang lain pilihan sesuai dengan hobi Anda masing-masing.
Oke, yang berikutnya.
Yang diperbolehkan maupun yang dilarang.
Selama isolasi mandiri, pasien tentu diwajibkan untuk bertahan di dalam kamar ya.
Jangan keluar kamar, jangan kontak dengan siapa pun.
Isolasi mandiri memang rentan akan kesepian.
Tapi ini sifatnya hanya sementara.
Demi kemaslahatan kita bersama.
Kemudian wajib membagi informasi kondisi kesehatan Anda dengan nakes yang bertugas.
Dipantau. Pasien juga boleh dong ya pastinya berkomunikasi via alat elektronik, handphone atau laptop dengan keluarga serta orang-orang terdekat.
Supaya nggak bosan tentunya ya.
Terakhir, boleh banget nih dan usahakan olahraga ringan.
Sementara yang nggak boleh nih alias dilarang ya.
Menerima tamu di dalam kamar.
Ini tidak boleh.
Kita harusnya tidak kontak dekat sama sekali dengan orang.
Karena kita ini bisa menularkan mereka.
Kemudian tentunya jangan.
Bikin gaduh atau keributan.
Lagi sehat aja mengganggu warga sekitar, apalagi sedang sakit.
Nah, yang terakhir ini tentunya tidak boleh merokok ya.
Serta mengkonsumsi narkotika.
Nah, prosedur ini sudah mendekati akhir.
Ketika Anda sudah melakukan isolasi mandiri selama kurang lebih 14 hari.
Hari itu 2 pekan.
Kemenkes sendiri sudah menyatakan lewat 2 minggu kemampuan virus untuk menularkan ke orang lain ini menurun dengan drastis.
Anda juga tidak diwajibkan.
Untuk melakukan PCR ulang.
Tapi akan lebih aman tentunya ketika sudah ada lampu hijau dari tenaga kesehatan.
Yang selanjutnya bisa memberi rekomendasi kepada RT setempat.
Untuk bisa memberikan izin Anda keluar dari rumah dan beraktivitas seperti biasa.
Nah, yang penting juga nih ya.
Nomor Anda itu harus standby untuk dihubungi puskesmas setempat.
Dan terakhir tentunya tetap kita harus praktekkan protokol kesehatan 3M.
Mencuci tangan, memakai masker, dan juga menjaga jarak di mana pun kita berada.